Desa ini adalah bagian atau sistem pemerintah yang terkecil yang paling efektif.
Dalam menanggulangi atau mengajak masyarakat lingkungannya lebih efektif juga.
Termasuk dalam penanggulangan narkotika.
Karena penanggulangan narkotika itu tidak cukup hanya memberantas.
Tapi harus dilakukan secara komprehensif mulai dari pencegahan, rehabilitasi, dan pemberantasan.